Surabaya memastikan hari pertama pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer SMA di Surabaya berjalan aman dan lancar.
Sementara di Sidoarjo, para siswa justru dianjurkan menggunakan telepon pintar berbasis Android untuk melaksanakan ujian.
Kapolrestabes Surabaya Senin pagi langsung meninjau sejumlah lokasi hari pertama pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer tingkat sekolah menengah atas di Surabaya.
Selain memastikan tidak adanya kebocoran jawaban soal, Kapolres juga memastikan pelaksanaan ujian nasional berlangsung aman.
Saya ingin memastikan benar bahwa tadi anak-anak saya tadi itu dapat mengikuti ujian dengan aman ya. Untuk kebocoran soal atau jawaban dipastikan tidak ada ya. Jadi keamanan di jaringan itu harus menjadikan suatu prioritas. Alhamdulillah sepertinya itu semua sudah diantisipasi ya. Sementara di Sidoarjo, sebuah sekolah di Sidoarjo justru mengharuskan para siswanya membawa telepon pintar sebagai perangkat utama pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer.
Pihak sekolah mengaku menggunakan telepon seluler dengan alasan karena telepon genggam sudah menjadi barang kebutuhan sehari-hari.
Untuk mengantisipasi tindak kecurangan, sebelumnya telepon genggam milik para siswa ini dikarantina dan telah diperiksa oleh para guru.

Berbasis HP. Nah, nanti kalau ketika ujian dirubah lagi anak-anak, nah ini secara mental kan mereka juga akan.
Di Surabaya, pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer diwarnai dengan sejumlah siswa yang memilih tidur di sela-sela ujian.
Sebagian siswa ini diduga lelah dan tertidur karena kelelahan menghadapi soal yang berlangsung selama berjam-jam.
Namun demikian, pelaksanaan ujian nasional secara keseluruhan.
Berjalan aman dan tertib.